Anak kubur ayah di rumah.
Demi menuruti wasiat dari sang ayah,
Menguburkan ayahnya di dalam rumah.
Setelah keberadaannya diketahui warga setempat.
Perangkat desa bersama polisi dan petugas.
Di Dusun Sumbersari, Desa Giripurno,
Dan kemudian memakamkannya di tempat yang lebih layak.
Bernama Kibat yang meninggal karena sakit.
Menurut sang anak, sebelum kematiannya,
Untuk dimakamkan di dalam kamarnya.
Ada apa-apa gitu loh.
Tetangga langsung ke perangkat.